Berbeda dengan ada yang ada di Kalimantan Timur, puluhan warga khususnya Muslim di Kampung Tlangu yang ada di Kecamatan Sukorejo, Kendal, Jawa Tengah.
Menggelar tradisi pudunan di musola atau masjid.
Tradisi ini merupakan ungkapan rasa syukur menjelang akhir Ramadan dan penanda sholat tarawih akan berakhir.
Tradisi itu dilakukan jemaah musola Afdatul Hasanah di Kampung Tlangu, Sukorejo, Kendal, Sabtu malam.
Seusai sholat tarawih pada malam ke-27 Ramadan.
Dalam tradisi tersebut, warga bertukar makanan dan juga membagikannya kepada jemaah lain.
Warga antusias menyambut kegiatan ini dengan membawa makanan dan jajanan khas seperti nogosari serta ketan serundeng yang hanya ditemui pada Ramadan.
Kegiatan yang sudah berlangsung puluhan tahun ini merupakan ungkapan rasa syukur.
Memasuki akhir Ramadan sekaligus penanda sholat tarawih akan segera berakhir.
Tanggal 27 itu biasa mengadakan itu selamatan.
Hampir ini kan malam 27. Nah, itu kan biasanya diadakan.
Kendurianan apa selamatan. Ini sudah berlangsung berapa lama?
Sudah dari puluhan tahun ya, Pak?